Kita ke Jakarta, Rabu siang Pemprov DKI Jakarta, Kementerian BUMN dan Kementerian Perhubungan.
Meresmikan dua pengelolaan stasiun terpadu di Jakarta.
Pengelolaan dilakukan dengan membuat konektivitas antar moda dan perbaikan fasilitas.
Peresmian dilakukan di Stasiun Tanah Abang dan Stasiun Sudirman yang telah beroperasi secara terpadu.
Dengan ini sudah ada 4 stasiun terpadu setelah sebelumnya ada Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Juanda.
Stasiun terpadu mengintegrasikan berbagai moda transportasi mulai dari kereta rel listrik, MRT, bus Transjakarta.
Angkutan umum hingga angkutan ojek online.
Tidak hanya itu, perbaikan fasilitas juga dilakukan seperti fasilitas pejalan kaki, penataan kawasan termasuk PKL.
Hingga tempat naik dan turun penumpang.
Saya yakin dengan kerjasama.
Kata-kata.
Terpadu di sini, alhamdulillah bagaimana Kementerian BUMN, Kementerian Perhubungan, dan pemerintah DKI plus swasta.
Bisa bekerja sama untuk menjaga tadi kestabilan daripada kehidupan masyarakat.
Baik secara ekonomi maupun secara kehidupan sosialnya.
Baik, bergabung bersama kami ada Arya Dita Utama di
Jakarta, tepatnya di Stasiun Sudirman.
Dito, bagaimana pola integrasi rute dan tata kelola, kemudian harga tiket dari kedua moda transportasi yang sekarang menjadi terpadu ini, Dito?
Halo, selamat sore Puspa. Saat ini saya berada di Stasiun Sudirman.
Misalnya saya mau menuju ke tempat lain menggunakan jenis transportasi lain, sekarang kita tinggal cukup melihat ke atas ini.
Ini adalah papan petunjuk atau signing di mana misalnya.
Warga pendatang atau warga yang hendak menggunakan transportasi umum bisa melihat ke mana lokasi-lokasinya.
Misalnya saya ke utara ada halte bus Transway Jakarta.
Terus kemudian misalnya saya ke arah barat, di situ nanti ada stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Dan seperti yang bisa ini suasana di stasiun Sudirman.
Yang ini sebentar lagi udah memasuki ke masa jam puncak atau peak hour.
Seperti Anda bisa melihat banyak orang yang hendak naik ke stasiun ini.
Nah, apa yang sudah diintegrasikan di sini?
Kalau misalnya ada yang di sebelah timur, sebelah sana itu.
Di situ nanti ada stasiun atau maksudnya tempat penunggu halte untuk ojek.
Nah, itu jadi sehingga para pengendara ojek daring sendiri mereka tidak bisa menurunkan penumpang sembarangan lagi.
Tapi memang sudah ada tempat yang sudah ditentukan secara khusus.
Nah, sementara itu jika Anda geser ke arah barat atau tempat saya berada saat ini,
Semula di sini jalan ini adalah Jalan Juanda.
Tapi sekarang sudah dijadikan sebagai pedestrian sehingga memang dapat mengintegrasikan antar moda transportasi.
Tadi stasiun KRL.
Terus kemudian kalau saat ini kita lagi jalan ke arah barat.
Di situ ada stasiun Bandara Soekarno-Hatta atau BNI City.
Nanti di situ bisa tadi Puspa sempat bertanya berapa harganya.
Memang sayangnya saat ini kereta bandara belum beroperasi.
Karena masih ada masalah dengan COVID-19.
Tapi memang harga tiketnya sendiri bervariasi sekitar 70.000.
Bahkan sempat ada promosi sempat sampai 30.000 pada bulan Februari nanti.
Nanti kita masih lihat lagi berapa harga tiket terbaru nanti ketika sudah di.
Nah, untuk harga tiket dari KRL sendiri itu memang variasi.
Artinya tergantung dari jarak jauh yang akan dituju.
Dan harganya sudah disesuaikan sementara itu.
Sementara untuk busway.
Itu harganya sekitar 3.500.
Tapi Anda harus tetap naik ke atas dulu ke arah barat.
Karena nanti halte busway-nya ada di Jalan Sudirman.
Nah, kemudian di sebelah kiri saya.
Di sisi utara.
Di sini adalah stasiun MRT.
Anda bisa lihat memang jadi integrasinya.
Artinya memang orang yang hendak naik busway.
Atau Transjakarta atau MRT.
Integrasi cukup dekat.
Masih jaraknya untuk berjalan kaki tidak terlalu jauh.
Begitu, Puspa.
Dito, berapa stasiun terintegrasi yang ditargetkan bisa berjalan tahun ini?
Kalau tadi informasinya ada 4.
Namun yang nampaknya baru saja diresmikan ada dua.
Tapi sebelumnya juga ada dua.
Ada berapa banyak lagi, Dito?
Saat ini saat sudah diresmikan.
4 stasiun terpadu.
Di antaranya Stasiun Tanah Abang.
tepas saya berada
Dan stasiun Pasar Senen.
Nanti ke depannya akan direncanakan 5 stasiun baru.
Nah, untuk empat stasiun yang kemarin yang sudah diresmikan ini,
Itu memakan waktu pembangunan sekitar 5 bulan.
Dengan anggaran 25 miliar rupiah.
Nah, untuk 5 stasiun berikutnya itu disiapkan.
Diestimasikan waktu pembangunan sekitar 3 bulan.
Dengan memakan biaya sekitar 40 miliar rupiah.
Di mana saja lokasinya?
Di antaranya adalah Stasiun Gondangdia.
Stasiun Tebet, terus kemudian.
Ada stasiun Palmerah.
Terus kemudian stasiun.
Saya lupa Tebet.
Ya begitu di antaranya.
Dito, kan ini baru diresmikan.
Ada stasiun terpadu.
Kemudian tadi Anda juga menunjukkan kami ada.
Beberapa rambu atau tanda untuk.
Kemudian mengkomunikasikan kepada masyarakat bahwa.
Ini loh MRT menuju ke di sini.
Tapi apakah ada petugas penjaga di sana yang
Mungkin bisa lebih memberikan informasi.
Baik, kemudian ada petugas yang juga berjaga.
Apabila ada ketidak apa namanya?
Tidak tertib begitu antara pengguna ojek online.
Dan juga orang orang yang ingin pergi ke MRT.
Ya, terkait hal itu memang nanti dalam sistem.
Pengolahannya sendiri nanti akan dibentuk.
Sebuah perusahaan patungan antara PT.
Kereta Api Indonesia dengan juga PT MRT.
Nantinya perusahaan ini adalah.
Moda Integrasi Transportasi Jakarta.
Nah, nantinya perusahaan baru itu sendiri nanti
Akan mengelola semua stasiun terpadu.
Yang menghubungkan berbagai macam moda transportasi itu sendiri.
Nantinya mereka juga menyiapkan sejumlah petugas.
Mengingat juga bahwa saat ini protokol kesehatan.
Harus terus dikedepankan.
Makanya Anda bisa lihat banyak sekali orang lalu lalang.
Baik itu yang antara ke MRT.
Terus kemudian ke stasiun KRL yang ada di stasiun Sudirman.
Sehingga memang harus diperhatikan juga.
Masalah kesehatan, protokol kesehatan itu.
Sehingga nantinya juga nanti akan lebih tertibkan.
Juga nanti akan ada sejumlah petugas juga untuk apabila nanti.
Ada penumpang yang bingung hendak mana tujuan.
Yang dapat minta bantuan kepada yang bersangkutan.
Terima kasih laporannya.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama melaporkan dari Stasiun Sudirman, Jakarta.